Kebenaran soal Rena suatu hari pasti akan saya ungkap. Pasti. Nggak capek ngancem-ngancem saya terus?
Mama jangan pergi.
Jangan tinggalin aku, Ma.
Aku gak mau mama pergi.
Ki.
Rena.
Thank you.

Baik, Pak. Tapi
Keluar dulu ya. Opa, Mama udah sadar.
Beneran, Al? Andin sadar?
Alhamdulillah, Andin udah sadar.
Ma, dari mana?
Tadi kita dari kantin, Pak.
Ada apa ini?
Bener Andin udah sadar, Al?
andin udah sadar pak
Mbak Andin kok malah jadi sadar sih?
Gue pikir ini bakal jadi saat-saat terakhirnya Mbak Andin.
Apa dia udah tahu ya?
Ntar lagi juga Rena pulang kok.
Ini kenapa Nino reject telepon saya?
Nggak biasa-biasanya nih.
Mungkin lagi meeting kali, Bu.
Yaudah kalau gitu aku pamit ya.
Ma, titip.
Tadi mama gimana lihat kamu?
Apa lagi sih?

Alhamdulillah sekarang anda udah sadar.
Ternyata kamu sayang dan cinta juga sama Rena ya.
Kamu udah buang dia.
Niat gue tadinya bukan kayak gitu kali.
Saya nggak akan mempermasalahkan.
Soal pagi ini kamu bawa Rena diam diam.
Ya meskipun saya tahu.
Pagi ini kamu udah buat mama saya panik pasti di rumah.
Tapi kamu harus ingat, Elsa.
Kebenaran soal Rena.
Suatu hari pasti akan saya ungkap.
Nggak capek ngancem-ngancem saya terus.
Kamu ingat ya?
Bukan.
Cuma saya orang satu-satunya.
Yang punya banyak kebohongan.
Ingat itu ya.
Ada masalah di rumah.
Masalah Rena kan, Ma?
Iya mama gak usah khawatir ya, gak usah panik.
Rena sama aku sekarang di rumah sakit.
Tadi dia dibawa sama Elsa.
Oh, jadi Elsa bawa Rena ke rumah sakit.
Tapi berkat Rena datang ke sini.
Alhamdulillah sekarang Andin udah siuman.
Aduh ya Allah, Mama senang sekali dengarnya.
Yaudah, kalau gitu mama siap-siap.
Mama ke rumah sakit.
Mau jemput Rena sekaligus jenguk Andin.
Andin sudah siuman.
Dan ternyata Elsa itu bawa Reina ke rumah sakit untuk jenguk Andin.
Ini nomor siapa ya?
Saya mau menanyakan keadaan Rena gimana ya, Mam?
Rena baik keadaannya.
Ya, ada apa ya, Miss?
Saya ingin reminder, hari ini jadwal fashion show di sekolah.
Acaranya pukul 11.
Rena jadi datang kan?
Oh baik, Mam. Saya ingin memastikan saja.
Terima kasih ya, Mam.
Yaudah kalau gitu saya ke rumah sakit.
Nanti Mirna kamu temenin saya.
Kita jemput Rena, dia ada fashion show.
Udah kalau gitu siap-siap ya.
Andin udah siuman.
Aduh, kita ke rumah sakit siap-siap. Ke mana kita?
Siap-siap dulu ya.
Nanti Mama mau beli ini buat Papa nih, bagus deh kayaknya nih. Oh.
Soalnya meetingnya juga nanti siang.
Ya nggak tahu lah, Ma. Orang handphone aja diambil sama dia.
Siapa tahu diangkat.
Ngapain handphone aku di bawah?
Aku tadi. Udah deh.
Kamu bawa handphone aku pasti bikin masalah lagi di luar sana, iya kan?
Nino, kamu pikir papa sama mama tertarik dengerin masalah kalian?
Selesaikan masalah kalian di kamar.
Jangan di sini.